Menyambut datangnya Tahun Baru Islam, sejumlah warga di Jawa Timur antusias merayakannya dengan berebut hasil bumi.
Cara ini diyakini akan mendatangkan berkah karena hasil bumi merupakan simbol kesejahteraan para petani.
Ribuan warga dari berbagai usia ini langsung menyerbu gunungan berisi uang, jajanan pasar, sayur, dan buah-buahan.
Selain tumpeng, warga juga berebut mendapatkan uang koin pecahan Rp1.000 yang disebarkan panitia.
Dengan berebut, mereka meyakini akan mendapatkan keselamatan dan berkah tersendiri karena gunungan dan uang koin sebagai simbol rasa syukur atas nikmat dan rejeki dari Sang Pencipta.
Sebelumnya gunungan hasil bumi ini diarak di sejumlah jalanan kota Kediri sambil diiringi aneka kesenian daerah seperti kuda lumping, reog, barongan,
Dan kesenian daerah lainnya.
Pemandangan serupa juga terjadi di Telaga Ngebel Ponorogo.
Ratusan warga langsung menyerbu gunungan hasil bumi berupa sayur dan buah-buahan sesaat setelah dikirap dan didoakan.
Tak hanya anak-anak, ibu-ibu pun rela terlibat saling dorong demi mendapatkan aneka hasil bumi.
Warga meyakini dengan mendapatkan hasil bumi akan menjadi berkah tersendiri dalam menyambut.
Tahun Baru Islam 1438 Hijriah.
Sebelumnya dua tumpeng raksasa ini diarak sejauh 500 meter oleh warga yang mengenakan aneka kostum unik.
Selain mengarak tumpeng, ritual ini juga dimeriahkan sejumlah tari-tarian tradisional.
Dengan cara ini diharapkan menjadi daya tarik tersendiri untuk para wisatawan.
Sementara di desa Sumbermujur, lereng Gunung Semeru, Lumajang.
Ratusan warga berbagai umur terlibat saling dorong.
Demi mendapatkan gunungan hasil bumi.
Sekejap mata hasil bumi berupa sayur dan buah-buahan serta kepala sapi ludes diserbu warga.
Sebelum diperebutkan warga, hasil bumi diarak keliling kampung.
Kemudian menuju sumber mata air di wisata hutan bambu.
Sambil diarak, Gunung Tumpeng juga diiringi tarian tradisional yang menceritakan asal-usul desa setempat.
Dengan acara ini dipercaya akan mendatangkan berkah tersendiri bagi hasil pertanian mereka saat musim cocok tanam tiba.